Indonesia Breaking News. Engkau ampuni hamba-hambamu yang berlumur dosa. Saat Engkau lapangkan hati yang sempit, Engkau sembuhkan hati yang berpenyakit.
Luluh. Ya Allah, jadikan pertemuan ini benar-benar pertemuan yang Engkau
Ridhoi. Amin. Yang menjadi jalan bangsa ini, bangsa yang Engkau
Diberkahi. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin, apakah Allah Subhanahu wa taala?
Sedang menyaksikan kita? Apakah para malaikat?
Kita ujub, tidak boleh membuat kita takabur, karena ikhtiar hanyalah ibadah dan penolong kita hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Semoga Allah merahmati guru-guru, para ulama, para sesepuh.
Pak Tito dan seluruh jajarannya.
Dan terutama jamaah yang dari mana-mana hadir.
Allah Maha melihat apa pun yang dilakukan.
Dan yang tidak bisa hadir.
Allah tahu isi hati.
Allah tahu setiap niat.
Mudah-mudahan semuanya mendapat pahalanya.
Yang terpenting dari skandal ini adalah.
Kita bisa berubah jadi lebih baik atau tidak?
Kita sibuk membahas kata-kata yang kurang baik.
Tapi kalau saat yang sama mulut kita sama tidak baiknya, rugi.
Harusnya dengan ada kejadian ini, yang paling harus berubah adalah kita sebagai umat Islam jadi lebih baik.
Kita bisa belajar dari bangunan yang ada ini.
Banyak bangunan kokoh.
Kita ingin negeri kita negeri kokoh.
Kita ingin umat menjadi umat yang kokoh.
Ternyata bangunan kokoh ada syaratnya.
Satu syaratnya adalah.
Terima kasih Ustaz. Teruskan.
Bangunan ini kokoh, syaratnya ternyata bahan bangunannya beda-beda.
Bahan bangunannya beda-beda. Jadi mulai sekarang kalau umat ingin kokoh, bangsa ingin kokoh.
Jangan sampai salah menyikapi beda.
Perbedaan itu sunnatullah.
Bahkan saya jadi orang gara-gara ibu dan bapak.
Allah menciptakan Adam dan Hawa, bukan Adam dan
Kita jadi.
Marilah saudaraku sekalian, kita lebih bijak menyikapi perbedaan.
Cari persamaan sebelum membahas perbedaan.
Beda wajar, marah jangan.
Nah, yang membuat kita ini susah akur adalah kemarahan yang ada, bukan perbedaannya.
Persamaan.
Yang kunut dengan yang tidak kunut sama atau tidak?
Atau tidak?
Sama-sama sholat subuh, udah.
Hargai dengan pendapat yang berbeda.
Taraweh 11 dengan 21 sama atau tidak?
Yang 121 1.
Apalagi?
FPI, Wahdah, dan sebagainya sama atau tidak?
Umat Islam, orang Islam, orang Hindu, orang Buddha, orang Katolik sama atau tidak?
Beda, tapi sama-sama.
Sama-sama ingin selamat.